Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dan Kepala Gugus Tugas Ristek BRIN COVID-19 Ali Ghufron menyatakan
Proses pengembangan vaksin COVID-19 yang dibuat mandiri masih terus dilakukan.
Diperkirakan pertengahan 2021 vaksin tersebut bisa digunakan oleh masyarakat Indonesia.
Hal tersebut disampaikan dalam siaran langsung di kanal YouTube Sekretariat Presiden pada Kamis siang.
Retno mengatakan pengembangan vaksin secara mandiri ini merupakan salah satu langkah strategis.
Untuk membangun keamanan di bidang kesehatan.
Sementara Kepala Gugus Tugas Ristek BRIN COVID-19, Ali Gufron menyatakan,
Pada pertengahan 2021 diupayakan vaksin COVID-19 bisa rampung dan lolos semua tahapan.
Agar bisa digunakan oleh masyarakat Indonesia.
Sebab vaksin ini menggunakan COVID-19 yang berkembang di Indonesia.
Indonesia's ability to produce vaccine will provide a sense of security in protecting the interests and survival of our nation.
Indonesia has the capability and experience when it comes to vaccine production and distribution.
Our pharmaceutical company, Bio Farma,
Has successfully obtained WHO pre-qualification.
To produce and distribute polio vaccine to more.
Than 118 countries around the globe.
Including member state of Organization of Islamic.
Cooperation, and we also as the